Dian Mariska, seorang ibu muda di Cilegon, Banten, menderita kelumpuhan sejak 7 bulan terakhir.
Ibu tiga anak ini hanya bisa terbaring lemah menjalani kesehariannya.
Sang suami pun tidak bisa bekerja leluasa karena harus merawat istri dan ketiga buah hatinya.
Keluarga kecil ini berharap akan ada tangan orang-orang baik yang meringankan beban mereka.
Tangis dan jeritan Dian Mariska memecah keheningan sore itu.
Rasa sakit yang menjalar di kedua kakinya tak lagi tertahankan.
Setiap hari selama 7 bulan terakhir, ibu tiga anak ini harus menahan pedihnya rasa nyeri. Aduh ya Allah, aduh, sakitnya ya
Yang kerap membuatnya tak bisa tidur.
Dalam sehari itu pasti akan ada rasa sakit.
Oh, tiap hari, hampir tiap hari.
Itu yang paling parah tuh biasanya misalnya kayak malam atau nggak tentu.
Pernah ngerasain nggak tidur sama sekali?
4 bulan nggak pernah tidur.
Nggak pernah tidur karena?
Sakit yang luar biasa, nahan sakit yang luar biasa.
Perasaan udah mau sakaratul maut.
Kalau lagi sakitnya kumat.
Nyerinya luar biasa.
Napas itu berasa udah di sini.
Minum obat nggak?
Iya, minum obat pereda nyeri doang, obat warung.
Sakit yang Dian rasakan berawal setahun lalu.
Saat itu, ia yang sedang mengandung 2 bulan jatuh terpleset.
Usai jatuh, ia pun sempat kesulitan berjalan.
Namun rasa sakit itu ia biarkan tanpa pengobatan medis lantaran tak ada biaya.
Berarti belum pernah dibawa ke rumah sakit sama sekali?
Pertimbangannya apa? Kenapa nggak dibawa ke rumah sakit?
Ya, karena masih ada bayi nyusuin kan nggak bisa dibawa ke rumah sakit.
Terus ya biaya juga pasti kan nomor satu.
Kan belum punya BPJS segala kan gitu.
Iya, untuk kebutuhan sehari-hari buat makan aja kan sulit lah gitu.
Kadang sedih gitu.
Kadang anak mau jajan kan nggak bisa, nyari ke mana gitu.
Ya paling-paling ke saudara, 2.000, 3.000 kan gitu.
Yang penting anak bisa jajan, kan kayak udah gitu aja paling.
Kini, Lutfilah yang menjadi tumpuan keluarga.
Lutfi sadar ia harus berjuang mati-matian untuk mengumpulkan rupiah.
Demi kesembuhan sang istri.
Tapi apa daya,
Ia tak bisa leluasa bekerja.
Lantaran harus mengurus rumah dan ketiga buah hatinya.
Putra bungsunya baru berusia 1 tahun.
Dan butuh perhatian lebih.
Kalau mau kerja ada, cuma kan nggak bisa ninggalin istri, anak kan gitu.
Saya kadang kalau nyablon.
Anak satu dibawa, paling yang ini nih yang sering dibawa gitu.
Ya paling sisanya ya ada tetehnya yang ngurusin Dede gitu.
Mamanya lah gitu.
2 jam atau 1 jam pulang lihat kondisi rumah gimana.
Yang paling berat tuh ya anak sama istri, ya anak sama istri aja gitu.
Gimana caranya biar istri sehat?
Ya buat anak-anak.
Buat anak-anak aja yang penting.
Biar kecukupan gitu.
Biar sekolahnya udah paling.
ya udah biar istri sehat aja

Saat ini Dian dan Lutfi menempati rumah sederhana milik orang tua Lutfi.
Rumah yang mereka tinggal ini jauh dari kata layak.
Bahkan jika hujan tiba, mereka harus rela badan basah karena atap yang berlubang.
Meski menghadapi hidup yang sulit, Dian dan Lutfi saling menguatkan.
Anak-anak merekalah yang menjadi harapan kesembuhan.
Saya harus sembuh, anak saya harus.
Dari hamil udah dibawa susah.
Sampai dia lahir nggak pernah ngerasain gendongan mamanya.
Mau hamil, lagi hamil, mau apa aja susah, makan apa aja susah.
Giliran dia lahir, keadaan mamanya begini, siapa mbak yang nggak nangis?
Kemarin tuh duduk sayanya.
Dirangkulin, diciumin sama dia, dia kesenengan ngeliat mamanya duduk.
Dari gitu Mbak, saya udah.
Dari pertamanya saya nggak mau ke rumah sakit, jadi udah rumah sakit aja demi ini.

Dan Lutfi tak lelah merapal doa dan asa.
Bisa makan setiap hari, dan memberikan perawatan medis terbaik.
Bagi sang istri adalah harapan terbesarnya kini.
Keluarga kecil ini butuh uluran tangan orang-orang baik.
Karena dengan berbuat baik, kita meringankan beban mereka. Gladia Rahma,